Tim Jatanras Polrestabes Makassar berhasil meringkus salah satu pelaku begal yang merampas ponsel dan juga menebas tangan korbannya.
Polisi terpaksa menembak kaki pelaku karena melawan saat akan diperiksa.
Polisi menangkap salah satu begal sadis yang merampas ponsel dan menebas tangan korbannya hingga putus.
Pelaku dibekuk oleh tim Jatanras Polrestabes Makassar di Jalan Sabutung, Makassar pada Kamis dini hari.
Pelaku terpaksa ditembak polisi di bagian kakinya karena berusaha kabur saat diminta menunjukkan lokasi rekan dan barang bukti hasil kejahatan.
Saat beraksi, pelaku bertugas sebagai joki yang mengendarai motor, rekannya bertugas sebagai eksekutor.
Pelaku nekat menebas tangan korban karena korban melawan saat ponselnya diambil.
Berdua. Siapa yang bawa motor?
Terus kau dekati korban?
Sebelumnya pada hari Senin lalu, seorang mahasiswa menjadi korban begal sadis yang merampas ponsel dan menebas tangannya hingga putus di Jalan Datu Ribandang, Kota Makassar.
Jadi kemungkinan besar diduga ini adalah pelaku pencurian dengan kekerasan. Karena
Pelaku dijerat pasal 365 terkait pencurian disertai aksi kekerasan.
Sementara satu rekan pelaku masih diburu polisi.
sampai jumpa di video selanjutnya